Berikutnya sebuah kapal penumpang Evelyn Kaliska 01.
Tenggelam di perairan Guntung Indragiri Hilir Riau Kamis sore.
Dari 78 penumpang, 11 orang dinyatakan meninggal dunia.
Kapal Kalista yang membawa 78 penumpang tenggelam.
Di perairan Guntung Indragiri Hilir Riau.
Dari 78 penumpang, tim SAR gabungan sudah berhasil.
Mengevakuasi 11 korban meninggal dunia.
Penumpang lainnya selamat.
Sementara 9 orang masih dalam pencarian.
Saat ini Basarnas dibantu TNI AL Pol Air BPBD.
Dan masyarakat masih melakukan pencarian 9 korban yang hilang.
Di lokasi tenggelamnya kapal.
Petugas mengalami kesulitan lantaran angin kencang dan arus yang deras.
Speedboat Kalista 01 sudah dievakuasi menggunakan crane.
Selanjutnya dibawa ke pelabuhan terdekat.
Untuk jumlah POB yang on board.
Speedboat Endin Kalista 01 sampai dengan malam hari ini.
Diinformasikan dari lapangan ya, jumlahnya 78 orang.
Di antaranya itu adalah selamat 58 orang, yang meninggal 11 orang.
Masih diinformasikan dalam pencarian itu lagi 9 orang.
Dan tim SAR gabungan masih dalam melaksanakan pencarian di lapangan.
Dan satu lagi speedboat Edlin Kalista 01 ini.
Sudah diangkat menggunakan kren.
Tetapi tidak ada korban yang masih tersekap di dalam speedboat tersebut.
Sedangkan korban yang selamat sudah dibawa ke Rumah Sakit Raja Musa Saiguntung.
Kecamatan Kateman, Kabupaten Indragiri Hilir.
Kapal Kalista berangkat dari Tembilahan Riau menuju Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Di tengah perjalanan, kapal tiba-tiba oleng dan mengakibatkan kapal tenggelam.
Ujang Andrian, Pekanbaru, Riau.